Bisnis berbasis online bukan hal baru di Indonesia.
Anda bisa menawarkan segala macam barang dan jasa dengan lebih luas.
Termasuk menawarkan jasa penginapan.
Simak liputannya dalam segmen Moneymaker berikut ini.
Selain ojek dan taksi yang dapat dipesan dengan online.
Memesan tempat bermalam juga bisa dilakukan dengan mudah secara online.
Selain memudahkan konsumen, platform sewa properti online juga membantu pemilik properti.
Salah satu orang yang menggelut dengan sewa properti online adalah Reinhard.
Ia memiliki rumah sewa yang berlokasi di daerah Jakarta Barat.
Penginapan ini udah berapa lama? Properti ini berdiri tahun 2015 di bulan Desember kemarin. Awal kisahnya sampai bikin properti untuk disewa.
Nah, jadi waktu saya bangun itu awalnya sih idenya saya mau bikin kos-kosan.
Tapi begitu properti ini selesai dibangun,
Ada marketing dari satu operator penginapan itu datang ke saya.
Mengajukan proposal gitu untuk kerjasama.
Nah, begitu saya lihat ternyata menarik juga ya.
Dan menurut saya sih.
Saya jadi bisa running penginapan ini dengan effortnya yang minimal.
Karena urusan marketing itu dikelola sama operator.
Setelah ada operator sih effort saya jadi minimal ya untuk running properti ini.
Karena operator itu udah ngurus segala sesuatunya.
Jadi mereka datang ke sini foto, fotonya diupload ke website.
Terus si operator itu juga kerjasama.
Sama beberapa website yang berhubungan sama penginapan seperti booking.com, pergi-pergi.com.
Itu segala sesuatunya sudah diurus sama operator, jadi saya tinggal running aja.
Jadi saya sediain isinya operator yang berhubungan sama kliennya.
Begitu pula regulasi wajib lapor 1 x.
24 jam.
Jadi untuk izin, waktu awal saya izin mau berdirinya itu kos-kosan.
Jadi tetap seperti biasa, jadi kalau ada orang mau nginep harus lapor RT RW dulu 1 kali 24 jam kan.
Nah, tapi begitu seiring waktu dengan kerja sama sama operator itu kan.
Nginepnya kan kadang ada yang hanya satu malam, hanya dua malam gitu.
Kan jadi agak repot ya kalau hanya satu malam langsung lapor.
Jadi ya saya update lagi ke RT kalau ternyata nginepnya ini cuma satu malam atau dua malam.
Oke. Di sini ada berapa kamar sih yang ditawarkan?
Kamar yang ada di sini tuh ada 10 kamar yang kita tawarkan. Yang lagi running ini 5.
Kamar. Ada 5 kamar. Itu sistemnya gimana dengan operatornya, bagi hasilkah atau seperti apa?
Nah, jadi untuk sewa kamar di sini kita kerja sama sama operator.
Sistemnya itu mereka beli voucher ke kita.
Jadi misalnya mereka beli 40 voucher seharga 200.000 per vouchernya.
Jadi nanti mereka datang, mereka beli voucher 200.000.
Nah, nanti begitu ada yang masuk, vouchernya itu otomatis berkurang.
Jadi hitungannya satu voucher itu satu malam.
Jadi kalau ada orang nginep satu orang itu 3 malam, artinya 3 voucher berkurang.
Terus begitu sampai habis.
Baru nanti setelah habis operatornya beli voucher lagi yang baru ke kita.
Fasilitas yang ditawarkan sesuai dengan syarat yang diajukan operator.
Yakni kamar bersih, kasur nyaman, kamar mandi dengan air panas, pendingin ruangan, sambungan internet, dan saluran TV kabel.
Jadi dengan harga 200.000 per malam.
Untuk tiap kamar, dalam waktu satu bulan ia mampu meraih omset sekitar 24 juta.
Dengan angka sebesar itu, Reinhard optimis mampu mengembalikan modal yang dia keluarkan dalam waktu 3 hingga 4 tahun.
Sebagai fotografer, Indra sering harus pergi keluar Jakarta.
Kedekatan lokasi rumah sewa dengan bandara membuatnya selalu memilih bermalam di tempat ini.
Harganya lebih murah ya dari hotel konvensional yang lain.
Lebih fleksibel sih.
Jadi kita schedule-nya mau atur masuknya kapan, gitu. Keluarnya juga bisa diatur.
Dan nggak terlalu crowded tamu-tamu yang lain juga kan.
Lebih private lah gitu.
Menurut Dadang Jahro, Wakil Ketua Umum Bidang Rumah Sederhana Tapak, DPP Real Estate Indonesia.
Bisnis sewa properti online dapat menjadi daya tarik untuk
Karena keuntungan yang diraup dari sewa kamar dapat digunakan untuk membayar angsuran.
Kalau untuk segi wilayah yang tepat untuk bisnis itu.
Salah satunya adalah di yang tadi saya bilang di daerah pemerintahan.
Atau di daerah komersial.
Atau di daerah industri.
Atau di daerah kampus.
Banyak keluar masuk para tamu dari luar kota.
Jika Anda memiliki modal cukup untuk membeli properti,
Atau hanya memiliki rumah dengan kamar tak berpenghuni.
Maka bisnis sewa properti online cocok untuk Anda geluti.
Namun dengan banyaknya persaingan,
Properti Anda harus punya daya tarik tersendiri untuk menarik penyewa.